Persoalan energi merupakan kepentingan semua negara di dunia, tak terkecuali Indonesia.
Kebutuhan akan energi, khususnya energi listrik di negara ini tidak dapat dipisahkan dari kehidupan masyarakat sehari-hari.
Seiring dengan pesatnya peningkatan pembangunan di bidang teknologi, industri, dan informasi.
Data dari Tim Nasional Percepatan Penanggulangan Kemiskinan atau TNP 2K. Dari
Menyebutkan masih terdapat setidaknya 700 ribu rumah tangga di Indonesia yang belum teraliri listrik.
Alasannya beragam, mulai dari tidak mampu membayar biaya pemasangan listrik.
Serta masih adanya pemadaman bergilir di sejumlah wilayah Indonesia.
Untuk menanggulangi permasalahan tersebut, pemerintah terus meningkatkan capaian rasio elektrifikasi nasional.
Pengembangan teknologi pembangkit listrik energi baru terbarukan terus dilakukan untuk menanggulangi persoalan elektrifikasi.
Seperti pembangunan sistem pembangkit listrik energi angin.
Pembangkit tenaga matahari atau solar cell di Pulau Jawa dan wilayah timur Indonesia.

Sumber daya alam kita apakah sudah digunakan semestinya ya untuk memakmurkan rakyatnya atau masih apa-apa saja yang harusnya dilakukan, karena idealnya dengan jumlah ya sumber daya alam yang kita miliki dan sumber daya mineral.

Yang sudah lama begitu menjadi sumber ya kontroversi dan lain sebagainya, tentu kita harus tanyakan soal itu.
Kita mulai, Pak Jonan.
Satu persatu, karena cukup banyak ya sumber-sumber yang kita miliki, masing-masing memiliki permasalahannya sendiri dan strategi yang berbeda.
Nah, tentu saja berkaitan juga dengan adanya sekarang perubahan iklim, pemanasan global.
Yang memastikan kita perlulah istilahnya mengelola semua yang kita miliki secara sustainable dan ramah lingkungan.
Kita mulai dari energi.
Energi harusnya memang kita daulat ya.
Saat ini bagaimana?
Begini, target rasio elektrifikasi itu kalau sampai sekarang itu sudah mencapai 98,8 atau sampai 99.
Saya kira kalau di akhir tahun 2019 atau di akhir pemerintahan ini.
Hanya tantangannya begini.
Satu, pertumbuhan rumah, ya, rumah baru atau hunian baru itu setahun kira-kira itu.
Setengah juta paling kurang.
Ribu ya paling kurang. Nah.
Jadi ini is a moving target.
Kalau dikejar ya terus.
Jadi bukan ini jumlah rumahnya kira-kira 70 juta household atau 70 juta rumah tangga itu tetap ini dikejar gitu, bukan.
Jadi ini nambah terus.
Jadi saya juga katakan ke rekan-rekan di PLN bahwa oke, kita coba sampai.
Nah, nanti tahun depan biar diselesaikan di pemerintahan atau di kabinet tahun depan.
Nah, apa aja yang mesti disiapkan?
Kalau yang disiapkan itu ya satu pembangunan jaringan.
Transmisi, jaringan distribusi, gardu induk itu harus dilakukan.
Ya, karena banyak pembukaan wilayah hunian baru.
Kalau pembangkitnya sendiri bagaimana?
Sudah direncanakan dan dibangun, sudah bertahap, sudah jalan.
Memang ada pertanyaan yang 35.000 megawatt bagaimana?
Megawatt sebagai target ya dari pemerintah.

Di awal pemerintahan ini itu ada tersisa 7.000 megawatt yang dari ex-FTP 1 dan 2 itu yang harus diselesaikan.
Itu 7.000. Ditambah lagi 35.000.

Sampai akhir 2019 kira-kira selesai 14-15 ribu.
Nah, di akhir 2000.
Sisanya ini akan selesai antara 20-25 ribu lagi, itu 2019 akan sampai 2024 atau 2025.
Jadi 42 ini mestinya selesai.
Selesai bisa 5 tahun.
Jadi ini akan selesaikan sampai 2025.
Yang ketiga apa?
Yang ketiga adalah ada kira-kira 700 ribu rumah tangga yang tidak mampu membayar biaya untuk sambung listrik.
Ini di hampir banyak provinsi.
Hampir banyak provinsi.
Nah, ini dilakukan apa?
Akhirnya kita cari CSR.
Karena di APBN nggak ada.
Di APBN nggak ada.
Kita udah ngajuin, nggak keluar.
Ya udah kita cari CSR.
Pegawai PLN nyumbang 40 ribu.
Pegawai Kementerian SDM bersama SKK itu nyumbang.
Mungkin kira-kira 3.000.
Karena jumlahnya juga orangnya.
Di total jumlahnya kira-kira berapa yang dibutuhkan untuk subsidi?
Ini kan uangnya kira-kira ya.
Sekitar di bawah 1 juta kan biasanya kalau untuk sambungan.
Persambungan ini kira-kira mungkin ya 500-600 miliar ya.
Biasanya kalau listrik ini kan ujung-ujungnya itu harga kan ya.
Sementara investasinya untuk pembangkit listrik ini harga belinya lah istilahnya itu biasanya pakai dolar atau lebih tinggi.
Sementara harga jualnya juga.
Ya, harus disesuaikan dengan kebutuhan masyarakat.
Ini bagaimana saat ini Pak Jonan melihat ya?
Karena listrik ini memang kita sangat butuhkan.
Kita ingin berdaulat.
Kita ingin semua industri juga tidak haus.
Listrik kita itu US dollarnya pun itu juga waktu penandatanganan kontrak biasanya itu sudah di fix kok.
Enggak, udah di lock.
Udah di lock 1 US dollarnya berapa.
Sudah dikunci begitu.
Nah, kalau dikatakan mahal juga enggak juga.
Tapi buktinya kita masih harus subsidi kan?
Masih banyak yang kita harus lakukan subsidi.
Subsidi itu adalah soal daya beli.
Bukan soal listriknya mahal.
Kalau kita bandingkan Singapura, listrik Singapura itu 2 kali lipat mungkin.
Dibanding dengan tarif listrik kita yang tidak disubsidi.
Ya. Yang tidak disubsidi itu sekarang per kWh Rp1.467.
Kalau yang disubsidi yang untuk 450 volt ampere, 450 watt itu mungkin rumah kecil ya.
Mungkin cuma nggak nyampe 400 rupiah ya per kWh.
Sebenarnya listriknya nggak mahal.
Cuma ini daya belinya kenapa harus disubsidi?
Karena banyak saudara-saudara kita yang purchasing power atau daya belinya ini.
Sehingga bagi mereka household ini listriknya ya mau tidak mau kan tidak terjangkau.
Nah, itu pertanyaannya begini.
Jumlah pelanggan listrik di Indonesia itu kira-kira 70 juta.
Jutanya itu adalah pelanggan yang setiap pelanggan itu.
Mendapat alokasi tenaga listrik itu 450 volt ampere atau 450 watt.
Nah, ada lagi yang berlangganan sebanyak 900 VA.
WA itu ada kira-kira ya.
Kira-kira mungkin ya mungkin 21 juta lagi.
Jadi ini kalau ini tambah 21 tambah 23 berapa? 4.
Juta dari 70 juta pelanggan.
Nah, 21 juta yang 900 itu sebagian besar juga disubsidi.
Tapi harga satu solar panel itu ya lumayan.
Kalau 1000 watt ya 1000 dolar.
Cukup mahal apalagi untuk investasi ya.
Enggak juga sih ya, ini soal daya.
Energi listrik kita sudah, kalau kita lihat Indonesia selama ini kan masih sangat mengandalkan misalnya batu bara dan lain sebagainya.
Sementara kan Indonesia kita punya target ya.
Pada tahun 2000.
Yang pertama ini bagaimana?
Untuk menuju ke arah itu sendiri.
Padahal ini sudah menjadi komitmen, sudah keharusan dan juga sudah menjadi keharusan di.
Untuk menjaga keberlangsungan planet ini.
Pak Jonan kira-kira bagaimana?
Tahap tahap yang masih harus dilakukan?
Kalau Paris Agreement COP15 ya yang disepakati di Paris 2015.
Sudah diratifikasi menjadi undang-undang di tahun 2000.
Jadi ini 6 tahun. Ya.
Prediksi saya itu satu sampai akhir tahun ini mungkin ya mungkin kurang lebih sama lah ya, 13, 14, 15.
Bagaimana mencapai besar?
Satu yang paling besar yang bisa bergantung adalah hydro.
Jadi pembangkit listrik tenaga air.
Besar-besar lagi dibangun terus.
Yang kedua adalah geotermal.
A new one, new exploration itu bisa selesai di tahun 2025.
Itu 6 tahun.
Biasanya sih 7 tahun, 10 tahun dan sebagainya.
Tapi yang sedang dibangun jalan.
Memang pertanyaannya, bagaimana ini kalau bisa mempercepat?
Pemerintah sudah membebaskan PLN dari pre-approval atau perencanaan yang harus di approval oleh pemerintah untuk renewables.
Jadi PLN bisa aja bikin plan, silahkan aja.
Bikin plan dengan IPP dan sebagainya.
Udah jalan aja.
Ya, harga harus disetujui pemerintah karena itu undang-undang.
Silahkan aja mau dibangun di mana, direncanakan di mana supaya ini bisa terkejar.
Jadi ini kita sudah simplifikasi aturan.
Udah terserahlah ya.
Silahkan aja mau dibangun di mana.
Asal harganya harus disetujui pemerintah.
Yang kedua adalah kita mendorong masyarakat itu juga ikut investasi.
Makanya saya juga sering sekali kampanye untuk pembangkit listrik tenaga surya atap.
Rooftop solar panel ini mestinya begini.
Taruhlah begini deh.
Itu 1 watt peak atau 1 watt itu kira-kira 1 dolar.
Jadi kalau pasang 1000 watt di atas atap itu 1000 US.
Ini siapa yang mampu?
Juta pelanggan.
Yang langganan 450 tadi saya katakan 23 juta.
Yang langganan 921 juta.
Sisanya ada 26 juta.
Kalau sisanya 26 juta, anggap sajalah.
1 juta yang memasang rooftop solar panel.
Kalau 1 juta yang pasang.
Kalau kali
1000 itu 1000 MW.
Megawatt peak.
Jadi pakai P kalau sholat.
Itu 1000 mega. 1000.
Mereka besar.
Mega itu sebesar apa?
Kalau sampai akhir 2019 ya.
Sekian 70 ribu lah.
Kalau mau nambah 10%.
Kalau seribuan kali sejuta.
cuma dapat seribu
Nya dari mana? Nah, 6.000 dari mana?
Itu kalau 1.000.
2000 kecil loh, 2000 ya.
Karena pelanggan kita.
Yang berlangganan listrik di atas 3.000.
Itu ada kira-kira 10 juta.
Tapi harga satu solar panel itu.
Kalau 1000 watt ya 1000 dolar.
Apalagi untuk investasi ya.
Enggak juga sih.
Karena kan kalau dari pasang itu.
Dia bisa menghemat tagihan listrik.
Itu mungkin ya.
Tahun kembali.
Harus investasi dan jelas untuk.
Selama ini pelanggan yang masih harus disubsidi saja.
Penyambungan listriknya pasti kan tidak akan.
Biar aja yang ini.
Ada satu lagi begini.
Kenapa kita dorong ini mati-matian?
Karena ini kita juga ingin menyadarkan masyarakat.
Berpartisipasi untuk green energy.
Saya sudah bicara dengan Gubernur Bali.
Gubernur Bali juga.
Mau bikin peraturannya.
Gubernur Jakarta juga.
Kalau harus perda kelamaan.
Bikin aja peraturan gubernur.
Di persyaratan IMB.
Persyaratan IMB mestinya bisa.
Di tangan gubernur.
Yang disyaratkan apa?
Untuk dapat IMB itu harus bangun.
Daya listrik yang dialokasikan dari PLN.
Kepada masing-masing rumah.
Itu harus bangun PLTS.
Jadi Pak Jonan ingin bebannya kan justru di
Menjadi tanggung jawab para konsumennya itu juga.
Kalau real estate yang baru dan lain sebagainya.
Mungkin ini sudah.
Dan menjadi keharusan ya.
Sendiri mobilnya udah mobil listrik.
Karena gaji saya tidak cukup untuk beli mobil listrik.
Ya menterinya SDM-nya sendiri.
Nggak pakai mobil listrik.
apalagi pembangunan mobil listrik
bagaimana melakukan perubahan mobil listrik
seperti apa ya
Keseluruhan ya. Yang.
Dengan adanya IPP ini.
Ini yang selalu menjadi hambatan.
Istilahnya untuk investasi di renewable itu kan mahal.
Apalagi kalau kita bicara geothermal.
Ini kan biasanya kan di tempat-tempat.
yang sulit untuk diakses tersebut
Untuk diakses dan lain sebagainya. Jadi ada hambatan dari segi investasi awalnya mahal dan lain sebagainya.
Dan kemudian regulasinya mungkin atau bagaimana ya, kapan break evennya dan lain sebagainya.
Ini secara keseluruhan ya, bisnis energi di Indonesia ini, Pak Jonan.
Ini pengelolaannya itu bagaimana supaya ya karena kita masih sangat tergantung dengan private investor ya.
Untuk swasta untuk membiayainya, tapi pada waktu yang sama punya kebutuhan untuk memakmurkan lah istilahnya Indonesia.
Dan memberikan listrik yang cukup bagi negara ini untuk memiliki pembangunan yang sesuai dengan target.
Ini how ya? Karena selama ini kan masih saya lihat itu susahnya itu di sini.
Bisnis energi, apalagi dengan komoditas, kita sangat tergantung kepada harga komoditas.
Kalau harga.
BBM naik atau turun, batu bara naik atau turun, ini sangat mempengaruhi keberlangsungan energi strategi kita.
Enggak, sebenarnya menurut saya sih nggak apa-apa ya, biasa aja.
Ini orang sih concernnya, saya kira yang punya concern besar itu adalah mungkin yang anu ya, apa namanya, kekhawatiran ya.
Ini bagaimana menjalankan renewable.
Investasi di renewable itu makin lama makin turun karena teknologi.
Kalau misalnya pasang panel surya kecil-kecil di rooftop itu $1 per watt peak gitu ya.
Mungkin dalam 5 tahun itu sisa setengah dolar nantinya.
Saya pesan satu.
Investasi di bidang energi, apa pun bentuknya, itu tidak bisa dikerjakan perusahaan menengah kecil.
Ya, nggak akan kuat.
Napasnya panjang semua.
Jadi kalau ada misalnya, ini yang protes kan kebanyakan yang memulai usaha renewable.
Bikin pembangkit listrik tenaga hydro yang kecil, mini hydro, 2 megawatt, 3 megawatt, atau
Ini usaha-usaha yang modalnya itu juga menengah ke bawah.
Ini nggak akan tahan.
Kalau ada gejolak pasti nggak tahan.
Ya, itu yang saya katakan.
Makanya saya katakan bisnis energi itu is a long term business and it is a big business.
Tapi ada satu lagi yang saya lihat inisiatifnya menarik, yaitu ya mimpi sekarang tuh mobil listrik kan.
Nah, di mana-mana seperti kalau kita di Skandinavia misalnya itu sudah menjadi keharusan.
orang semua juga
Orang semua juga bisa mencolok di mana-mana.
Nah, ini bagaimana di Indonesia ini?
Apalagi dengan harus ada infrastrukturnya.
Mungkin mobil listriknya ada, tapi bagaimana ini?
Apakah tidak akan menimbulkan problem baru lagi di mana baterai harus nge-charge dan lain sebagainya?
Mobil listrik ini banyak jenis.
Yang paling efisien itu yang namanya hydrogen.
Ini chargingnya juga minimal, ya, lebih rendah sekali, tapi harganya masih mahal.
Yang kedua itu pakai baterai.
Terus ada sistem plug-in lagi dan sebagainya.
Gini, kalau kita lihat ini bakal berkembang nggak?
Kalau charging station nggak ada masalah kok.
Teknologi ini yang akan berkembang nanti itu chargingnya itu pakai DC.
Jadi chargingnya lebih cepat dan juga bisa konsumsi listriknya lebih kecil.
Kalau fast charging, facility-nya ada nggak?
Loh, kantor ini aja ada dua.
Di kantor ini semua.
Ada dua, tapi nggak ada yang pakai mobil listrik.
Di Kementerian SDM?
Menjadi keharusan.
Kan harus ada ini dong, example from the top gitu. Iya. Kalau Nanti.
Pemerintah ingin masyarakat pakai mobil listrik ya mulai dengan pemerintah.
Mestinya ngasih contoh, ya, tapi masih mahal.
Nah, kalau masih mahal bagaimana gitu.
Ya pertanyaannya kan tinggal dua gitu.
Ini mau pengadaannya sekarang juga mobil pemerintah juga kebanyakan sewa ya.
Kan sudah nggak boleh beli.
Kalau sewa mobil listrik nggak ada yang nyewain.
Nah, dan sebagainya.
Sebenarnya kalau mau, kan orang selalu membahas gitu. Ini mana duluan Pak facility?
Teknologi ini akan menyesuaikan sendiri.
Fast charging di Indonesia itu akan jalan.
Sekarang aja udah dibangun 2000.
Kalau Anda tanya saya, fast charging itu idealnya berapa?
Kira-kira jumlahnya seluruh Indonesia itu 10 kali SPBU deh gitu.
Kalau fast charging itu 30 menit kira-kira.
Kalau ngisi bensin itu 3 menit ya sekali.
Ya, kalau fast charging 30 menit berarti ada 10.
Kapasitas SPBU kita ada 7.500.
Kalau ini aturannya sudah keluarkan baru perpresnya.
Kalau nanti harganya affordable akan dibangun oleh PLN.
Pak Jonan sendiri mobilnya udah mobil listrik?
Karena gaji saya tidak cukup untuk beli mobil listrik. Ini.
Jadi ini sesuatu yang mungkin tidak bisa diterapkan di Indonesia.
Orang masih mencari ya harga itu menjadi inilah isu.
Ya menterinya SDM-nya sendiri nggak pakai mobil listrik, ngapain saya pakai mobil listrik nanti katanya.
Nah gini, kalau pemerintah itu kenapa mahal?
Karena biaya masuknya tinggi.
Kalau mobil listrik itu apakah build up?
Dikasih waktu dalam 5 tahun, 10 tahun terus bangun di sini.
Apakah build up itu biaya masuknya nol, PPnBM-nya nol?
Saya kira jauh lebih terjangkau.
Ini sudah di istilahnya ke depan ya.
Harusnya kan ada insentif terhadap mobil listrik.
Kalau misalnya kalau kita di luar negeri.
Misalnya itu kalau mobil listrik taxnya, pajaknya lebih rendah.
Kemudian kalau ya nol.
Kemudian kalau taksinya pakai mobil listrik.
Itu tidak harus boleh langsung antrinya ke depan.
Jadi banyak sekali yang membuat orang itu merasa mendapatkan keuntungan dengan punya Bea masuk.
biaya masuk dulu lah
Ya, biaya masuk.
Sama PPnBM dulu.
Saya bilang dengan Gubernur Jakarta sudah gini aja.
Kan Anda ganjil genap itu mau.
Ya sudah gini aja.
Plat nomornya warnanya beda kalau listrik.
Jadi kalau mobil listrik tidak ada ganjil, tidak ada genap.
Nah, kan bisa.
Tapi Pak Jonan sendiri optimistis nggak masyarakat Indonesia itu akan dalam mungkin 5 tahun ke depan ini mengadopsi mobil listrik?
Kalau Anda tanya, bisa nggak semua ini diganti mobil listrik?
Prediksi saya paling kurang satu generasi.
dua puluh lima sampai lima puluh tahun
Jadi masih perjalanan masih Panjang. panjang.
Satu, kita harus mengurangi konsumsi BBM untuk masalah polusi udara.
Yang kedua, mengurangi konsumsi BBM supaya impornya lebih rendah.
Ya, makanya sekarang kan ada yang namanya B20 dan B30.
Nah, ini bagaimana? Kelihatannya.
Pemerintah dorong itu adalah terserah mau Pertamina mau swasta juga bikin refinery untuk bikin dari sampah nabati itu untuk menjadi campuran seperti biofuel yang.
Atau bikin biofuel lah.
Karena ini ya jauh lebih sustainable ya.
Saya sebenarnya masih agak ini ya, bingung ya mengenai penggunaan biofuel ya untuk diesel cars.
Karena ini kan sumbernya bio itu kan dari.
Yang kalau kita tanam itu kan menimbulkan masalah dalam perubahan lahan.
Sekarang saja Indonesia kan sudah dikritik ya terhadap industri kelapa sawitnya.
Menurut Pak Jonan sebagai seorang menteri ini gimana?
Sustainable atau hanya reaktif terhadap kebutuhan kita untuk mengimpor BBM?
Ya, karena saya lihat ini yang terjadi di Amerika Serikat.
Mereka akhirnya menumbuhkan yang menanam jagung itu untuk.
Etanol. Padahal yang dibutuhkan itu untuk memberi makan pada manusia.
Dan juga monokultur itu kan tidak bagus untuk lingkungan.
Belum lagi pembukaan lahan karena perluasan kelapa sawit.
Ini kan juga sesuatu yang menjadi masalah bagi kita.
Menciptakan masalah untuk.
Menjadi memberikan solusi terhadap satu masalah.
Ya itu kadang perjalanan hidup ya.
Tinggal ini timingnya aja.
Gini ya, kalau bioenergi.
Bioenergi itu selalu disebut adalah pemahamannya.
Tidak mengurangi emisi, tidak menambah.
Jadi ini dianggap neutral zero.
Tapi ini kan kalau zero dicampur dengan bahan bakar karbon.
Yang tadi disebut minyak diesel atau gasoil.
Lebih baik kan daripada meningkatkan emisi atau meningkatkan polusi.
Saya bertanya begini.
Pembukaan lahan sawitnya, nah itu soal beda kalau menurut saya.
Memang sekarang kan standar banyak di dunia kayak Europe ya.
Eropa menggunakan standar yang namanya RSPO.
Roundtable for Sustainable Palm Oil ini standar yang digunakan oleh kebanyakan Uni Eropa.
Indonesia punya standar sendiri.
Dia punya standar sendiri.
Malaysia punya standar sendiri.
Lah ini standar yang benar yang mana?
Ini banyak kepentingan.
Kalau Anda bilang itu waktu penanaman lahan sawitnya ini mengikuti kaidah-kaidah yang eco friendly nggak?
Nah, ini di luar saya.
Ya, silahkan ditanyakan kepada otoritas yang terkait. Ya.
Dulu AMDALnya bagaimana?
Cara apa lahan-lahan yang dipakai itu lahan apa dan sebagainya.
Lahan yang sudah terbengkalai atau lahan pemotongan hutan tropis dan sebagainya.
Silakan aja ditanya.
Tapi untuk energi adalah ini mengurangi emisi.
Jadi mengurangi polusi.
Kalau orang bilang B20 gitu.
B20 itu berapa kapasitasnya?
Satu power, satunya fuel, BBM.
Karena penggunaan minyak diesel atau gas oil itu 2/3 dari total.
Sepertiganya itu yang namanya gasoline atau bensin base termasuk avtur dan sebagainya, itu sepertiga.
Tahun depan 1 Januari kita akan terapkan B30.
Kalau B30 naik, 30 kali 2 per 3 berapa?
Nah, ini udah ngejar.
Berapa juta fatty acid yang dari CPO itu dicampur ke minyak diesel.
Karena total minyak dieselnya itu 30 juta sekarang.
Konsumsi nasional, kurang lebih.
Produksi Indonesia berapa?
CPO produksi Indonesia itu 43 juta. 43.
Ini ganggu lingkungan hidup nggak?
Makanya saya bilang semua konsep teori atau ilmu pengetahuan tentang bioenergi itu adalah neutral emission.
Dia tidak mengurangi, juga tidak menambah, neutral.
Nah, ini menggantikan energi yang berasal dari karbon.
Nah, kalau energi yang berdasarkan dari karbon itu kan menambah emisi, ya udah ini dibikin nol.
Bisa nggak sampai
Lebih tinggi lagi.
Nah, ini mungkin diskusi.
Tapi Pak Jonan sendiri merasa bahwa ini ide yang bagus.
Karena hanya melihatnya dari tidak memproduksi emisi.
Tidak Tanpa melihat sumber-sumber ya rangkaian.
Kalau saya lihat ini kan kalau kita yang kita miliki sekarang paling banyak di Indonesia ini kan sampah.
Nah, kenapa misalnya kita tidak
Mengolah lebih banyak lagi dari waste.
Daripada misalnya dengan untuk nanti insentif menanam kelapa sawit lagi sehingga ini menjadi salah satu produk yang kita nanti sangat-sangat tergantung.
Oke, di beberapa negara.
Italia sudah mulai.
Perancis juga udah mulai.
Nggak besar sekali.
Itu dia berasal dari yang namanya sampah nabati.
Sampah nabati itu apa? Sayur, apa dan sebagainya, ya.
Belum tentu organik sih, tapi ini sampah nabati.
Ini dikelola menjadi campuran energi.
Tapi nggak bisa banyak.
Mereka pakai CPO enggak?
Uni Eropa tidak pakai sama sekali.
Ya, nggak mau aja.
Tapi rapeseed dia pakai.
Kalau monokultur, rapeseed itu bukan monokultur juga.
Ya memang di Uni Eropa iklim, hara tanah itu nggak bisa nanam kelapa sawit dengan baik saya.
Bukan tidak bisa, bisa.
Tapi tidak bisa dengan baik.
Pertanyaannya, ini bisa dilakukan nggak?
Ini bisa juga.
Yang pemerintah dorong itu adalah terserah mau Pertamina mau swasta juga bikin refinery untuk bikin dari sampah nabati itu untuk menjadi campuran seperti biofuel yang atau bikin biofuel lah.
Bikin biofuel. Karena ini ya jauh lebih sustainable ya.
Sebelum kita bicara mengenai mineral.
Karena ini Pak Jonan juga menteri yang mengurusi.
Sumber daya mineral ini kira-kira kalau terjadi mati lampu lagi secara masif, mati listrik di itu akan terjadi lagi atau apa yang sekarang yang sudah diterapkan ini untuk mencegah dan. Gini ya, Oh gini, ini
Saya nggak bisa mencegah, ya, karena operatorship itu tidak di saya.
Ya, tapi supaya mengurangi lah kemungkinan itu terjadi.
Ya, kalau mengurangi kita akan bikin peraturan.
Sekarang gini, PLN akan kompensasi yang mengurangi tagihan listrik masyarakat yang mengalami blackout.
Dia akan kasih kompensasi ngurangi tagihan itu 864 miliar kurang lebih.
Nah, kita sudah bikin peraturan lagi nih baru ya.
Mungkin kira-kira kalau terjadi blackout lagi di konsumen yang sama, dia akan bayar kira-kira 3 kali lipat.
Ya, mungkin kira-kira hampir 3 triliun.
Nah, itu yang kita bisa.
Terus pertanyaan begini.
Kalau blackout ini orang bilang, oh karena ini kekurangan daya.
Loh, kalau gitu ya kenapa nggak blackout tiap minggu aja?
Menurut saya ini omongan yang terlalu pendek pikirannya.
Kan selama saya jadi menteri di sini blackout besar yang untuk daerah Jawa Barat, DKI dan sebagainya ini baru sekali.
Berarti enggak dong.
Dengan transmisi ada nggak?
Loh, transmisi lebih serius lagi.
Kalau itu sampai memang gardu induknya kapasitasnya nggak ada.
Pusat pengatur bebannya itu tidak sempurna dan sebagainya.
Ya, bukan tiap minggu, bisa tiap hari gangguannya dan sebagainya.
Nah, itu sebenarnya apa? Kan begitu.
Itu yang harus saya sudah menyarankan kepada PLN.
PLN harus berusaha bahwa pelayanan masyarakat sebagai customer itu harus sesuai dengan komitmen yang dibuat.
Dengan level of service yang ada komitmennya.
Itu aja sebenarnya.
Bukan fokusnya itu saya mau efisiensi.
Jadi lebih ke masalah pelayanannya bagaimana.
Ya, kalau menurut saya iya.
Perizinan atau penambangan khususnya yang ilegal dan lain sebagainya.
Nah, gini, illegal mining itu sebenarnya kan sudah ada undang-undangnya.
Illegal mining itu yang harus ditegakkan itu oleh aparat penegak hukum.
Jalan nggak di daerah?
Kalau bisa dengan proporsi yang cukup besar ini bagaimana ke depan?
Dalam arah ke situ? Apalagi kalau kita lihat sekarang kan ada kebutuhan membangun smelter yang juga biayanya juga tidak sedikit.
Apakah itu akan menambah yang pendapatan dari nilai tambah yang diharapkan dengan membangun smelter itu sendiri?
Dan jatah ya pajak yang diharapkan dari Freeport itu juga akan meningkat.
Dan lebih penting lagi mungkin bisa memberi dampak yang lebih positif terhadap pembangunan atau perkembangan di Papua khususnya.
Karena selama ini yang jadi kontroversi itu adalah ya kesejahteraan masyarakat di Papua juga harus lebih terasa ya.
Meningkat dengan adanya kehadiran sebuah perusahaan sebesar PT Freeport?
Gini ya, akuisisi ini tujuannya apa?
Satu, ya, akuisisi ini tujuannya untuk meningkatkan partisipasi.
Atau hak negara ya, atau badan usaha Indonesia itu dalam pengelolaan pertambangan tembaga dan emas di Freeport. 51%
Kurang lebih ya, ini kurang lebih. 41.
Ini kan akan dapat dividen, tapi harus investasi dan sebagainya.
Saya selalu katakan, bisnis itu tidak bisa tidak diurus dengan baik tapi menghasilkan.
Ya ini harus diurus dengan baik.
Ini harus diurus dengan baik.
Kalau pertanyaannya ini bisa meningkatkan.
Loh, kalau diurus dengan baik pasti bisa.
Bisa nggak diurus dengan lebih baik?
Kalau misalnya tingkat partisipasi kan sekarang sudah achieve ya.
Tapi kan kuncinya seperti Pak Jonan katakan.
Pengelolaannya apakah lebih baik, lebih efisien, lebih profesional, lebih produktif dan lain sebagainya.
Pak Jonan sendiri percaya itu bisa akan demikian?
Oke, selama di dalam perjanjiannya itu secara operasional itu masih dikelola oleh PT Freeport sendiri.
Tidak ada campur tangan PT Inalum.
Kalau manajemen dikelola bersama.
Manajemennya karena separuhan.
Antara Inalum dengan PT Freeport. Nah,
Ini bisa dikelola dengan baik.
Kalau menurut saya.
Kalau kita sudah lihat Freeport, ya operasinya dan sebagainya.
Ya, mestinya ini akan jalan terus.
Tinggal manfaatnya itu maunya diarahkan ke mana.
Dividen pasti tambah.
Kalau royalti nggak akan nambah. Ya.
Royalti standar aja.
Kan royalti harus dibayar mau punya siapa aja.
Terus yang kedua adalah.
Ada ini royalti ada.
Community development dan sebagainya.
Tentunya kita lebih banyak bisa mengarahkan bahwa anggaran untuk community development dari PT Freeport Indonesia itu bisa lebih tepat sasaran di sana.
Itu puluhan miliar sampai ratusan miliar setiap tahun.
Saya nggak tahu dipakai apa aja.
Nah, sekarang tinggal Inalum yang duduk sama-sama untuk.
Bagaimana ini disalurkan ke.
Apa yang lebih tepat sasaran untuk community development di sana.
Jangan-jangan justru karena ini menjadi lahan istilahnya ya ada gunung gula ya, semua semut ini.
Yang akhirnya adalah kebocoran sana sini dan tidak sampai kepada sasaran yang ditujukan.
Ya memang ini kan penyakit di negara ini ya.
Korupsi dan inefisiensi dan lain sebagainya.
Termasuk dalam pengelolaan sumber.
Ya, bukan termasuk ya, khususnya dalam.
Pengelolaan sumber sumber daya alam kita.
Kita lihat contohnya begitu banyak ya problem yang kita miliki.
Pertambangan kita misalnya batu bara dalam pengeluaran izin dan mungkin tumpang tindih antara daerah dan pusat dan lain sebagainya.
Pak Jonan, ini secara keseluruhan ini.
Bagaimana Pak Jonan melihat ya?
Dan apakah sudah ada perbaikan-perbaikan yang nyata yang dilakukan dalam memanage, mengelola sumber-sumber daya alam yang kita miliki selama ini?
Karena ini selalu dikaitkan dengan ya di mana ada bisnis, pasti di situ juga ada kepentingan, belum lagi dibawa ke politik dan lain sebagainya.
Sering menjadi lahan ini.
Rebutannya pasti cukup memusingkan kan Pak Jonan mengelolanya semua.
Kalau di sektor saya, selama saya di sini, saya nggak pusing soal itu sih.
Enggak sama.
Nggak ada masalah misalnya mengenai masalah.
Perizinan atau penambangan khususnya yang ilegal dan lain sebagainya.
Illegal mining itu sebenarnya kan sudah ada undang-undangnya.
Illegal mining itu yang harus ditegakkan itu oleh aparat penegak hukum.
Ya jalan nggak di daerah penerapan ini kan itu sebenarnya.
Kalau yang misalnya inefisiensi.
Inefisiensi itu sebenarnya ada dua.
Kalau menurut saya.
Satu adalah karena kompetensinya belum sampai efisien.
Yang kedua, ya memang sengaja.
Kalau sengaja menurut saya juga enggak sih ya.
Mungkin belum sampai aja gitu. Nah,
Tinggal kita mau nerima kalau dibangun di dalam negeri itu efisiensinya bertahap.
Mau nggak terima itu?
Kalau nggak mau, ya nggak bisa jalan terus di dalam negeri.
Karena kedaulatan itu ada cost-nya loh menurut saya.
Terutama di bidang ekonomi.
Cost dan tanggung jawab ini kan.
Indonesia kan selalu dikatakan wah kaya ini, kaya itu dan lain sebagainya.
Tapi kan kenyataannya kan kita masih jauh dari kemakmuran yang kita ingini.
Tadi dikatakan bukan di situ tantangannya.
Tantangan yang terbesar apa selama ini Pak Jonan sebenarnya dalam mengelola SDM?
Sumber daya manusia.
Atau sumber daya.
Menjadi menteri selama ini?
Menurut saya tantangan paling besar itu adalah.
Ini birokrasi harus lebih disimplifikasi.
Menurut saya itu.
Ini tantangan yang besar sekali.
Saya tanya, selama ini bagaimana?
Saya berusaha semaksimal mungkin ya.
Makin lama makin baik.
Tapi tidak bisa dalam sekejap saya kira.
Insentifnya nggak ada juga.
Saya nggak ngerti sih.
Kalau diharapkan semua itu semangat semua.
Harus berubah segala macam.
Ini tergantung dengan leadershipnya.
Selama ini leadership semacam apa yang Pak Jonan terapkan?
Saya menerapkan leadership.
Ya, saya bilang orang Ada reward punishment atau apa?
Saya menerapkan kalau yang bisa berkarir naik.
Jenjangnya naik lebih tinggi segala macam.
Itu tidak boleh tergantung semata-mata karena senioritas.
Karena aparatur negara.
Ini ada benchnya, ada.
Pangkatnya sekian baru boleh naik sekian.
Yang CEO kan Bapak Presiden.
Jadi ini ada ban ya harus diikuti.
Ini ada aturan lagi harus diikuti.
Tapi saya tidak membuat bahwa.
Ya gini deh.
Urut kacang, nggak mau saya.
Ya harus tes, harus assessment gitu.
Cari yang bagus.
Tapi harus berdasarkan performance.
Tidak semata-mata berdasarkan jenjang pendidikan.
Rekrutmennya mau tidak mau harus untuk orang orang yang profesional.
Yang tepat yang Kalau rekrutmen sudah jalan.
Kalau orang profesional kan biasanya nggak harus terlalu ada reward dan punishment.
Harusnya kan menjalankan tugas sebagaimana mestinya kan.
Sesuai dengan tanggung jawabnya kan.
Karena kalau bicara tentang insentif ini, reward dan lain sebagainya itu ya.
Nanti yang ada kan.
Saya nggak pernah lihat manajemen yang
Orang bilang profesional itu menjalankan sebagaimana mestinya.
Itu nggak ada saya kira.
Kalau organisasi loh ya.
Kalau kehidupan pribadi mungkin ada.
Tapi kalau organisasi enggak.
Tapi secara keseluruhan SDM di bawah Pak Jonan sudah ini.
Apa PR kalau misalnya nanti ada menteri yang baru atau meneruskannya?
Apa yang masih harus dilakukan dalam kementerian ini?
Banyak, kan saya katakan rasio elektrifikasi harus selesai.
Terus produktivitas hulu migas harus lebih baik.
Lalu yang downstream itu kayak refinery segala macam itu.
Kita harus kapasitasnya lebih besar.
Juga harga energi harus makin terjangkau.
Terus pertambangan umum itu harus juga lebih mengikuti kaidah-kaidah yang sesuai dengan eco friendly.
Yang keenam itu yang renewables harus dicapai.
Yang penting siap kan ya.
Ya, yang penting bisa dijalani.
Ya, terima kasih banyak Pak Ignatius Jonan ya.
Menteri ESDM, Energi Sumber Daya Mineral.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Memang masih banyak sekali ya sebenarnya topik yang perlu kita bahas seputar energi dan sumber daya mineral ini.
Tampaknya tidak akan habis-habisnya.
Tadi hanya segelintir ya dari tantangan yang kita miliki.
Dan juga pembahasan mengenai hanya beberapa ya.
Dari sumber energi dan SDM yang kita miliki.
Mungkin nanti kita akan lanjutkan.
Kalau tidak tahu apakah dengan menteri yang sama atau menteri yang berbeda.
Jangan lupa saksikan Insight with Desi Anwar juga di cnnindonesia.com.
Dan juga bisa dapat Anda ikuti di YouTube ya.